Oh, masuk dulu.
Aku di luar aja, Ani.
Buat apa sih?
Pur ngasih coklat sama Neng Ineke.
Buat ngebales kaos yang dikasih sama Neng Ineke.
Makan bakmi dulu yuk.
Tapi jangan tinggalin lagi.
Iya, enggak kok.
Tisna, bisa meren, tunggu sebentar.
Mau pesen yang mana?
Iya, Kang, ini juga udah cepat.
Eh, Bang Udin, ada apa?
Oh, masuk dulu.
Aku di luar aja, Ani.
Mau ke mana, Pur?
Inekenya nggak ada.
Sok aja pulang.
Biar saya aja yang ngasih coklat.
Pengkhianat apa, Pur?
Awas lu berdua.
Tadi katanya kamu mau pulang, Pur.
Bye.
nih bang udin
nih bang udin
nih bang udin
nih bang udin
nih bang udin
nih bang udin
nih bang udin
nih bang udin
Nih Bang Udin.
Mau yang berkerah.
Kok terserah aku?
Kok dari tadi gue teleponin nggak diangkat?
Oh, kamu silent.
Ini gue di rumah kamu.
Gue suruh nunggu Ineke.
Kang Amin nggak nelpon Neng Ineke juga.
Saya udah tahu dari dia.
Nih Bang Udin.
Bang Udin mau gambarnya yang kayak gimana?
Terserah ani aja.
Mau ukuran apa?
Kirim ke rumah.
Ya masa ke rumah orang lain?
Capek banget, Bu.
Bapak tadi ngajar 3 kelas sekaligus.
Nya lagi nawarin rendang ibu.
Mudah mudahan temennya jadi pesen rendang sama ibu.
Ibu kamu masih jualan rendang?
Enggak dulu deh.